Dan saat ini calon gubernur DKI Jakarta Agus Yudhoyono melakukan kunjungan ke Pasar Klender pagi ini.
Lalu seperti apa tanggapan pedagang?
Sudah ada produser lapangan kami, yakni Gloria Angelin di sana.
Gloria, sebenarnya apa saja sih yang dilakukan Agus Yudhoyono dalam kunjungannya ini?
Apakah bisa dikatakan dia ada sedikit untuk mempromosikan dirinya begitu pasangannya untuk maju ke Pilkada DKI 2017?
Ya Iqbal, pada pagi tadi sekitar pukul 7 sampai 10 pagi,
Agus Yudhoyono didampingi istrinya Anissa Pohan melakukan kunjungan di Pasar Klender.
Tujuannya sepertinya untuk memperkenalkan dirinya dan Agus berkeliling pasar.
Terutama untuk mengecek harga dan membeli beberapa barang seperti daging sapi dan juga baju untuk anaknya Almira.
Dan setelah berkeliling pasar, Agus dan Anissa pergi ke Posyandu untuk berbincang-bincang pada anak-anak, masyarakat, dan juga pedagang.
Dan di sana pedagang menyatakan keluh kesahnya dan harapan.
Harapannya pada Agus jika nanti Agus terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta selanjutnya.
Pedagang berharap Agus dapat memperbaiki perumahan di sekitar di dekat pasar untuk menjaga kesehatannya dan juga kesejahteraan masyarakat.
Masyarakat juga meminta Agus untuk menjaga kestabilan harga.
Dan menanggapi hal tersebut, Agus menyatakan akan melanjutkan program-program sebelumnya seperti Kartu Jakarta Sehat dan Kartu Jakarta Pintar.
Dan berjanji akan membereskan pasar dan perumahan di sekitar pasar ini. Iqbal.
Gloria, selain yang tadi Anda sampaikan tadi, apakah dari pedagang sendiri merasa senang begitu dengan kehadiran sosok calon gubernur DKI Jakarta ini?
Dan apakah dari kedatangan Agus sendiri ke pasar tersebut justru akan menambah mereka dalam segi penghasilan begitu di hari ini khususnya?
Dan saat ini saya masih berada di pasar, tepatnya di tempat yang tadi dikunjungi Agus.
Dan saat ini saya sedang berada bersama Ibu Sarti yang tadi lapaknya sempat dikunjungi.
Ibu boleh tanya-tanya nih Ibu ya.
Tadi Pak Agus datang ke sini, Bu. Pernah kenal Pak Agus sebelumnya nggak, Bu?
Belum, belum kenal.
Terus apakah Ibu nantinya akan memberikan kesempatan untuk Pak Agus untuk menjadi Gubernur DKI Jakarta, Bu?
Ya pakai milik sesuk.
Belum menentukan pilihan ya Bu ya.
Ada harapan khusus nggak, Bu, dengan Pak Agus?
Apa dengan Pak Agus datang ke sini lebih membuat Ibu untuk ingin memilih Pak Agus?
Milih Pak Agus besok.
Ada harapan, Ibu?
Harapannya lebih baik.
Harapannya lebih baik sama Pak Agus saja.
Ya, Iqbal, seperti itu sebenarnya tidak banyak yang diharapkan oleh para masyarakat dan pedagang pasar di sini.
Mereka hanya mengharapkan kesejahteraan.
Namun kita mengerti bahwa Jakarta masih memiliki banyak permasalahan seperti kemacetan dan juga perumahan kumuh.
Kami berharap terus ke depannya supaya Gubernur DKI Jakarta yang baru yang nanti akan menjadi gubernur.
Tetap memerhatikan kesejahteraan masyarakat dan memperbaiki masalah-masalah yang ada di Jakarta.
Baik, terima kasih Gloria atas informasinya.
Tentunya kita berharap juga tidak hanya karena dikunjungi lalu langsung memilih.
Pak Agus sebagai calon gubernur DKI selanjutnya.
Baik, terima kasih.